Korban tewas satu keluarga keracunan di Ciketing, Udik, Bantar Gebang, Bekasi, Jawa Barat bertambah.
Menjadi tiga orang. Pihak rumah sakit menyebut korban atas nama Maimunah berusia 35 tahun.
Meninggal Jumat siang sejak dirawat sejak Kamis. Berdasarkan analisis dokter Rumah Sakit Umum Daerah.
Bantar Gebang. Korban terindikasi keracunan. Ya, kalau untuk alasan dokter saat ini sama, yang memang alasannya.
Adalah indikasinya keracunan. Keracunan. Karena pasien muntah-muntah, kejang-kejang juga. Kasus satu.
Keluarga serumah diduga keracunan ini terjadi Kamis pagi. Saat itu warga mendengar teriakan.
Anak kecil dan melihat empat orang terkapar tidak sadar di dalam rumah. Tiga orang tewas.
Sementara satu orang dewasa dan seorang anak 5 tahun masih menjalani perawatan medis.
Jumat malam ketiga korban tewas dimakamkan di kampung halamannya di Desa Kademangan, Cianjur.
Jawa Barat. Ketiga korban tewas ini masih satu keluarga, yaitu ibu dan dua anaknya. Didin.
Mantan suami korban menyebut seluruh korban keracunan terdiri dari ibu, tiga anak, dan
Seorang paman. Didin menduga kedua anaknya ada di lokasi ketika berkunjung karena mantan istrinya.
Sudah menikah lagi. Proses kalau ada tangkap aja dia. Bahkan dia kalau ketemu, temuin saya dulu gitu. Oh, sekarang.
Bapak tirinya ini udah menghilang atau gimana? Hilang, nggak ada. Kabur, di dia juga nggak ada.
Tanggung jawab tuh. Di polseknya nggak ada. Nah ini Pak.
Pihak keluarga berharap petugas kepolisian bisa mengungkap penyebab kasus keracunan. Terlebih
Suami korban tidak di lokasi dan keberadaannya tidak diketahui. Tim Liputan CNN Indonesia.